Kabar duka menyelimuti dunia hiburan tanah air.
Nita Oktavianti, istri dari komedian senior Indro.
Meninggal dunia Selasa malam di Rumah Sakit MMC Kuningan, Jakarta Selatan.
Okto menghembuskan nafas terakhir setelah berjuang melawan kanker paru-paru.
Semenjak kesehatannya menurun beberapa bulan belakangan,
Sang suami Indro terlihat setia menemani.
Hal tersebut terlihat dari unggahannya di media sosial.
Keluarga inti dan kerabat Indro dari dunia hiburan silih.
Berganti menemani hari-hari terakhir sang istri.
Termasuk aktor-aktor muda yang menjadi lawan main Indro di beberapa film terakhir.
Okto berpulang sehari setelah hari jadinya yang ke-51.
Indro dan ketiga anaknya pun sempat merayakan hari ulang tahunnya di rumah sakit.
Para kerabat, komedian, dan artis Indonesia.
Hingga Selasa malam sudah mulai mendatangi rumah duka di kawasan Kayu Putih.
Saya dengar di rumah sakit ya penyakitnya.
Ya mungkin seperti yang Anda saya dengar ya, seperti yang Anda dengar itu.
Jadi saya sendiri nggak berani menyimpulkan itu penyakitnya apa.
Tapi yang terang keluar masuk rumah sakit memang iya.
Ke rumah sakit MMG sana sama Ibu Agum juga.
Ucapan duka datang dari Presiden Joko Widodo melalui sebuah karangan bunga.
Rencananya jenazah akan dimakamkan hari ini di pemakaman Karet Bivak, Jakarta.
dan di har futuro lagi relaksimilasi dengannya kurang lupa
caranya salah satu hobi yang menah buatan
maaf ya hair disebel ska